Lainnya, Saudara, banjir bandang melanda Desa Wangandoso, Kecamatan Bojong, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah pada Rabu malam.
Banjir bandang menerjang Desa Wangandoso, Kecamatan Bojong, Pekalongan.
Derasnya aliran air membuat sejumlah warga panik.
Banjir bandang terjadi setelah hujan deras melanda daerah ini.
Banjir bandang di Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah, Saudara, membuat puluhan rumah rusak. Satu bocah perempuan meninggal dunia akibat banjir bandang ini.